Saya Budi Adiputro dan Anda masih bersama kami di CNN Indonesia.
Tech News. Salinan atau cloning manusia hingga kini masih menjadi perdebatan.
Namun bagaimana jika cloningan ini diganti ke versi digital?
Nah, sebuah startup asal California berambisi untuk membuat salinan semua manusia di bumi ke dalam komputer.
Ini bukan sekadar avatar buatan, melainkan avatar yang dikloning dari manusia.
Adalah Oben, startup asal California, Amerika Serikat yang berambisi menyalin seluruh manusia di bumi ke komputer.
Nikhil Jain, CEO Oben mengatakan ia percaya bahwa setiap orang di dunia memiliki salinan yang terlihat mirip seperti mereka.
Nihil pun melakukan uji coba pertama untuk dirinya sendiri.
Tiruan seseorang dapat dibentuk tak hanya secara kasat mata.
Dengan ditenagai sistem AI.
Atau kecerdasan buatan, manusia tiruan ini dapat berinteraksi layaknya manusia normal.
Agar terlihat dan terdengar seperti aslinya.
Tiruan dari Nihil ini contohnya.
Nihil yang aslinya tidak dapat berbahasa Tiongkok diprogram khusus agar dapat melakukannya.
Ia pun dapat bernyanyi dengan lebih baik.
Bagi konsumen yang ingin menciptakan tiruan mereka,
Harus melakukan beberapa langkah.
Konsumen diharuskan membawa foto diri sendiri dan merekam suara.
Saat ini Oben sudah mendapatkan kucuran dana 5 juta dolar Amerika atau sekitar 65 miliar rupiah.
Dari sebuah kelompok investor yang dipimpin oleh Tencent.
Saat ini sistem kecerdasan buatan pribadi versi K-pop dan Bollywood sedang dipersiapkan.
Untuk berinteraksi dengan para penggemarnya.
Cloning merupakan keberhasilan dari perkembangan sains.
Meskipun cloning manusia belum bisa diterapkan, seharusnya.
Versi digital ini dapat dikembangkan lebih.

Let me sing for you. Take me out to the ball.
Game. Take me out to the crowd.